Setelah menggelar berbagai ajang fashion tingkat nasional,
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi kembali menyuguhkan Banyuwangi Fashion Festival 2019.
Sebanyak 9 desainer dan 30 model menampilkan busana terbaik dan elegan di atas panggung.
Hingga mampu menarik perhatian ratusan penonton.
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi ini menghadirkan 9 desainer dan model lokal yang menampilkan 75 busana di depan ratusan penonton. Meski baru pertama kali digelar, gelaran ini tergolong sukses.
Karena mampu menarik perhatian ratusan penonton yang ada di mall pelayanan publik.
Office wear tadi, jadi baju-baju kantor untuk kerja.
Ada 10 desain yang saya inikan tadi dari batik Sisik Melik.
Puluhan busana karya desainer Banyuwangi pun ditampilkan dengan apik.
Mulai casual Japanese ethnic, gaun kebaya,
Baju kantor, casual batik, hingga busana muslim.
Penampilan peserta dengan balutan karya desainer lokal ini mendapat apresiasi positif penonton.
Terlebih, karya yang ditampilkan bisa langsung dibeli di Kota Banyuwangi.
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi sengaja menggelar Banyuwangi Fashion Festival.
agar bisa menarik perhatian ratusan penonton
Lokal punya tempat tersendiri untuk memamerkan karyanya.
Dengan demikian memunculkan rasa percaya diri bagi desainer dan model asal Banyuwangi.